Ya Heranov, ini tampaknya anggota dewan ini satu minggu jelang mereka sudah selesai masa periodenya masih sibuk sekali.
Mengesahkan revisi Undang-Undang KPK, terus kemudian rancangan undang-undang.
Yang memproses capim KPK dan saat ini mereka juga memproses penjalani tes uji kelayakan dan juga kepatutan.
Nah, ini seperti kita tahu bahwa ada 62 calon anggota BPK yang menjalani tes uji kelayakan dan juga kepatutan di tingkat DPR dan sekarang ini di tingkat DPD.
Nah, Rifana sebagai jurnalis politik, bagaimana nanti ke depannya? Apakah menimbulkan polemik seperti capim KPK?
Nama-nama orang yang akan masuk ke capim dari BPK ini.
Oh, ini sudah menimbulkan polemik sebetulnya, tarik menarik kepentingan antara DPD dan juga DPR. Kita lihat nanti akan seperti apa sebetulnya.
Kita tunggu saja nanti ya, DPD ini akan memberikan pertimbangannya, Rifana, kepada DPR untuk memilih 5 anggota BPK periode 2019-2024.
Pada awal September lalu, DPR telah melakukan uji kelayakan dan kepatutan terhadap 32 calon anggota BPK.
Jumlah tersebut merupakan hasil penyaringan dari 62 yang mendaftar sebelumnya.
Mereka diseleksi melalui pemilihan makalah terbaik.
Pemilihan makalah terbaik ini dengan koordinator anggota Komisi 11 DPR RI Hendrawan Supratikno.
Setelah uji dilakukan, DPR meminta pertimbangan Dewan Perwakilan Daerah atau DPD dan DPD pun mengambil langkah uji kelayakan dan kepatutan terhadap 62 calon tersebut.
Pada 16 dan 17 September dengan membagi dua tim untuk mempersingkat waktu.
Ketua Komite 4 DPD RI Ajib Pandidang mengatakan timnya mengapresiasi visi dan misi semua calon yang sebagian besar menyampaikan tentang sasaran hasil audit BPK untuk kesejahteraan rakyat.
BPK selama ini fokus pada audit keuangan dianggap perlu menekankan kerja pada audit kinerja.
Yakni sejauh mana penggunaan uang negara dalam menjalankan program pemerintah bisa efektif meningkatkan pembangunan.
Semua nilai kita akumulasi, lalu kita diskusikan karena kami lakukan penilaian dengan pendekatan kuantitatif dan kualitatif.
Kuantitatif itu untuk.
Calon anggota BPK Beni Pasaribu mengungkapkan BPK harus menjadi auditor kelas dunia.
Dirinya menekankan tiga hal jika terpilih nanti.
Pertama, meningkatkan audit kinerja.
Kedua, membangun sumber daya manusia, yaitu auditor yang kompeten dan kredibel.
Sedangkan yang ketiga membentuk pusat analisis kebijakan.
Agar bisa memberikan rekomendasi kepada pemerintah tentang kebijakan yang mereka terbitkan.
Bangun ya School of Auditor yang terbaik ya, paling tidak di Asia ini.
State auditor ini perlu ada schoolnya.
Nah, yang kedua, saya ingin membentuk pusat analisis kebijakan.
Ketika ada rekomendasi BPK.
Di sini didiskusikan, kira-kira rekomendasi ini betul-betul bisa jadi alternatif yang lebih baik enggak?
Dari apa yang telah diambil oleh pengambil keputusan.
Serupa tapi tak sama, petahana Hari Azhar Aziz mengatakan dirinya masih punya waktu untuk mendorong BPK berperan.
Dalam menilai efektivitas pengelolaan keuangan negara terhadap indikator pembangunan.
Yaitu kemiskinan, pengangguran, rasio gini, dan indeks pembangunan manusia.
Pemeriksa itu memberikan manfaat bagi negara.
Dia harus mampu baik itu merancang alokasi-alokasi anggaran mana saja yang bermanfaat terbesar bagi kemakmuran rakyat.
Nah, kemakmuran rakyat ini sebenarnya sudah ada indikatornya di dalam undang-undang, khususnya undang-undang APBN.
Undang-undang yang lain belum ada.
DPD menekankan penilaian kualitatif dan kuantitatif dalam menentukan nama-nama yang masuk dalam rekomendasi kepada DPR.
Setelah finalisasi Komite 4.
Akan melaporkan kepada pimpinan DPD untuk kemudian melakukan sidang paripurna untuk pengambilan keputusan pertimbangan bagi DPR.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.